Seorang pria di Cirebon babak belur dihajar warga karena kedapat mencuri telepon genggam milik seorang pedagang.
Di Subang, seorang ibu tiri diamankan polisi karena diduga menyiksa anaknya.
Bersama informasi lain berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Seorang pria di Cirebon diamankan petugas kepolisian karena kedapatan mengambil telepon genggam milik seorang pedagang di Pasar Cagasatru, Kota Cirebon, Senin siang.
Pelaku yang sebelumnya sempat berusaha kabur dengan menaiki angkutan umum, akhirnya tertangkap dan menjadi bulan-bulanan warga hingga babak belur.
Beruntung ada petugas polisi di lokasi kejadian yang mengamankan pelaku dan membawanya ke Mapolsek Seltim, Cirebon Kota guna pemeriksaan lebih lanjut.
Mirabella 30 tahun digelandang petugas Polres Subang setelah sempat buron karena diduga menyiksa anak tirinya FR 7 tahun di rumah kontrakannya di Desa Cicadas, Kecamatan Sagalaherang, Subang.
Pelaku diamankan di kawasan Cikole, Bandung, berikut barang bukti berupa sebuah gayung dan sandal yang digunakan pelaku untuk menyiksa korban.
Berdasarkan pemeriksaan, pelaku kerap kesal dengan penghasilan suaminya yang bekerja sebagai tukang ojek.
Anak tirinya pun menjadi bahan pelampiasan kekesalan pelaku dengan menyiksanya.
Korban disiksa dengan dipukul menggunakan gayung dan sandal.
Atas perbuatannya, pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
RS dan MS pasangan mesum sesama jenis yang ditangkap Satreskrim Polresta Depok hari Minggu lalu telah menjalani pemeriksaan secara intensif.
Kini keduanya telah ditetapkan sebagai tersangka pemeran dan penyebar video mesum.
Kapolresta Depok Kombes Didik Sigiarto mengatakan salah satu tersangka yakni RS telah berulang kali melakukan hubungan sesama jenis.
Ia juga telah mengunggah 20 video berisi adegan mesum.
atas perbuatannya kedua tersangka terancam pasal dua puluh sembilan undang undang no empat puluh empat tahun dua ribu delapan

Pornografi dengan ancaman hukuman.
Maksimal 12 tahun penjara.
Penjara. AR-25.
Tahun digiring petugas Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Bandung Senin petang. Kita tertangkap terlebih dahulu.
Karena mengedarkan psikotropika jenis sabu-sabu seberat 2 ons senilai 79 juta rupiah.
Penangkapan pria yang kesehariannya sebagai karyawan toko pakaian ini berawal dari informasi warga yang curiga.
Terkait adanya transaksi narkoba di rumah tersangka di kawasan Regol.
Kepada petugas, ayah satu anak ini mengaku terpaksa mengedarkan sabu.
Karena terdesak kebutuhan ekonomi pasca istrinya dipenjara akibat kasus penipuan. Menyelamatkan kurang lebih 200
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku terpaksa mendekam di sel tahanan Satuan Narkoba Polrestabes Bandung.
Guna proses hukum lebih lanjut.
Diduga pengemudi belum mahir berkendara, sebuah mobil sedan di Tasikmalaya, Jawa Barat terjerumus ke jurang sedalam 10 meter.
Sementara itu pemerintah Kota Bandung menertibkan.
Reklame yang ada di Kota Bandung.
Bersama informasi lainnya, inilah Jawa Barat 24 Jam.
Mobil yang dikemudikan oleh Jajang warga Mangunreja, Kecamatan Singaparna itu terjun bebas ke jurang sedalam 10 meter.
Di Kampung Sukamukti, Desa Santana Mekar, Kecamatan Cisayong, Tasikmalaya.
Kejadian berawal ketika pengemudi berlatih mengendarai mobil.
Saat hendak memutar balik, pengemudi tak bisa mengendalikan kendaraan hingga terjungkal ke jurang.
Beruntung pengemudi hanya mengalami luka ringan.
Namun petugas dan warga sempat kesulitan saat mengevakuasi mobil dari dalam jurang.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Senin siang memimpin penertiban untuk membongkar sejumlah reklame yang berada di Jalan Perintis Kemerdekaan Kota Bandung.
Salah satunya adalah reklame yang di Jalan Perintis Kemerdekaan ini.
Yang ukurannya besar dengan panjang 6 meter.
Reklame ini nantinya akan disesuaikan agar tidak menghalangi pandangan ke aliran sungai serta sesuai dengan konsep Art Deco Kota Tua Bandung.
Pemerintah Kota Bandung mempunyai target pendapatan daerah dari reklame sebesar 216 miliar di tahun ini.
Diharapkan dengan adanya penataan ini membuat Kota Bandung yang sempat mempunyai predikat kota reklame menjadi bersih dan asri.
PT Bandara Internasional Jawa Barat BIJB Kertajati.
Dengan PT Angkasa Pura II, Senin siang menandatangani kerjasama operasional KSO selama 17 tahun ke depan.
Penandatanganan ini dihadiri oleh Menteri Bappenas Bambang Brodjonegoro, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan,
Dirut AP2 Muhammad Awaludin, dan Dirut BIJB Firda Dimas Eka Putra.
Saat ini pembangunan bandara yang berlokasi di Kecamatan Kertajati, Kabupaten Majalengka ini sudah mencapai 85%.
Diharapkan Bandara Kebanggaan Jawa Barat ini sudah bisa beroperasi sekaligus menjadi embarkasi haji untuk pemberangkatan haji tahun ini.